PSSI membentuk tim independen yang terdiri dari beberapa elemen stakeholder sepak bola untuk memberantas praktik mafia bola.
Tim independen nantinya akan mendapat akses melaporkan langsung kepada Presiden dan juga FIFA yang akan berkantor di Indonesia.
Beberapa tokoh yang mewakili tim independen dalam konferensi pers di Menara Danareksa Rabu sore adalah Maruarar Sirait yang didapuk sebagai ketua,
Serta anggota Najwa Shihab, Akmal Marhali, dan Ardan Adi Perdana.
Ketua Umum PSSI berharap tim independen anti mafia bola segera bekerja mengungkap dan memberantas praktik pengaturan skor.
Pasti akan menjadi bagian penting karena alat penegak hukum sendiri ini harus dilibatkan. Kalau kita mau membersihkan sampai bawah, ya kita perlu yang namanya dukungan dari pemerintah. Dan itulah yang saya harapkan justru bagaimana ada para sahabat sekarang yang di bawah tim Satgas ini bisa bekerja sama tetapi independen. Itu yang saya dorong, bukan bekerja sama menutupi, tetapi justru independensi supaya ini terbuka. Kalau perlu kantornya di depan kantor FIFA. Ya, besok saya sama perwakilan FIFA akan menengok kantor FIFA yang sudah direnovasi. Ya, kalau perlu saya buka akses itu supaya memang benar-benar ini kerja nyata. Tim independen anti mafia bola disebut tidak akan didanai oleh PSSI untuk menjaga independensi.
Maruarar Sirait menekankan.
Pentingnya independensi sumber pendanaan untuk mencegah terjadinya konflik kepentingan antara penyandang dana dan tim independen.
Dana awal tim ini nantinya akan menggunakan dana pribadi mantan Ketua Steering Komite Piala Presiden 2018 tersebut.
Masih ada yang jaga di kantor ya, sekretaris satu orang. Tentu rapat-rapat masih ada makan. Tentu kalau rapat nanti Mas Najwa, Mas Ardan ke daerah, misalnya datang ke Malang, datang ke Medan, datang ke Bali kan perlu operasional, tiket pesawat, apa segala macam begitu.
Kita kan mau independen, bagaimana mau independen kalau uangnya dari PSSI?
Tentu harusnya ada yang mau mensupport tim ini untuk program-program yang jelas.
Nanti kita akan paparan apa sih rencananya, berapa sih biayanya, jelasnya terbuka ke publik.
Kemudian duitnya dari siapa? Saya mulai hari ini dengan tadi yang sudah saya sampaikan.
Jurnalis kawakan Najwa Shihab bergabung dalam
Tim independen anti mafia bola sebagai perwakilan dari media.
Yang turut mengawal pasang surut sepak bola nasional cukup lama.
Dirinya bersedia karena menurutnya situasi dalam tubuh PSSI saat ini ada perubahan dari masa kepengurusan sebelumnya.
Kendalanya satu, yang dulu-dulu federasinya menutup diri.
Dan menganggap ini urusan hanya football family.
Jadi kalau yang dulu-dulu Mas Erik PSSI.
Itu kalau dilaporin kasus, tendensinya malah terus yang dilaporin, dilaporin balik gitu, Pak.
Tim independen anti mafia bola disebut segera bekerja cepat dengan memanggil Ovan Lamara
Pengamat sepak bola yang mengaku pernah menghadiri rapat jual beli juara liga.
Anggota tim independen anti mafia bola Akmal Marhali mengatakan,
Segera memanggil Ophan Lamara untuk menggali keterangan terkait indikasi praktik pengaturan skor di sepak bola Indonesia.
Tim Satgas Mafia Bola Independen ini pasti.
Akan memanggil Bang Opan Amara untuk kita mintai setidaknya keterangan atau kisi-kisi atau gambaran-gambaran.
Dan perlindungan tentunya untuk beliau.
Karena bagaimanapun bicara soal mafia bola ini selalu bikin deg-degan.
Ngeri-ngeri sedap lah gitu kan.
Akmal menambahkan, ke depannya para informan yang melaporkan terkait praktik mafia bola.
Akan dirahasiakan identitasnya demi keamanan pelapor.
Tim Liputan CNN Indonesia.